Ya udah, nggak usah marah-marah, bilangin aja. Udah, Andre, udah. Aku emang salah. Harusnya aku
Aku nggak nyelonong masuk gitu aja. Maaf ya, Mbak. Yaudah, sekarang kamu keluar aja. Ya. Kita sekarang nggak ya?
Atau nanti aja.
Tapi kalau hasilnya positif gimana?
Aduh, apa sih yang harus aku lakuin sekarang?
Eh, apaan sih ini, Ron?
Bila Anda sedang hamil.
Non, itu kan alat tes kehamilan.
Sok tahu kamu.
Jangan suka ngarang.
Siapa bilang nih tes kehamilan?
Jangan ngaco deh.
Kalaupun ini tes kehamilan, ini punya Inah.
Masa punya Ina sama.
Udah, jangan sok tahu.
Kok Nonila megang gituan ya?
Masa dia
hamil sama siapa
hamil sama siapa
hamil sama siapa
Gustaf belum diapa-apain.
gustaf belum diapa apain
Aduh.
Kalau pakai itu sampai besok juga nggak bakalan dapet.
Udah mendingan naik aja deh biar cepet.
Aduh, cerewet banget sih.
Ibu mendingan cari yang lebih panjang deh tongkatnya, bantuin saya gitu.
Nggak ada, saya udah cari ke mana-mana.
Cuman itu adanya, udah mendingan naik.
Ayo suruh naik.
Ada apa sih? Udah ribut-ribut gini.
Masa ibu disuruh naik, Wi?
Kalau ibu jatuh terus pinggang ibu patah, siapa yang mau bertanggung jawab?
Baju mama disangkutin di atas itu.
Kalau baju kamu juga yang nyangkut, saya kok yang angkat.
Alah, ibu mah bisa.
malah mungkin mau bertanggung jawab ah
Udah, Ibu. Udah biarin Dewi aja yang ambil.
Gitu aja bawel bener deh.
Ya Allah, Wi.
Ya Allah, bangun, Dewi.
Ya Allah.
Ya Allah, bangun Dewi.
bu aku mau sakit aja
Wi.
Sekarang Mas Arman itu masih di Bandung.
Loh, sekarang kan ada foto iklan.
Karena kliennya itu minta diganti modelnya.
Bisa.
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
udah udah udah
Ini siapa?
saya cari gantinya ya
alhamdulillah lilah lilah lilah
Itu Mas Arman nggak bisa masuk hari ini.
Cuman sekarang harus ada pemotretan.
kamu minta tolong sama orang lain aja gimana
Yang lainnya pada di luar.
Nggak ada yang di sini.
Andre, aku benar-benar nggak bisa.
Sebentar aja ya.
Setiap orang tuh punya tugasnya masing-masing.
Buat Nonila.
Aku nggak apa-apa.
Aku nggak apa-apa, bener-bener aku nggak apa-apa. Udah ya.
Enggak, salah lihat kali.
Lu sekarang di mana?
Sus, tadi katanya istri saya masuk rumah sakit.
Kamarnya di mana ya?
Pokoknya kalau ada apa-apa sama Dewi,
Ibu harus tanggung jawab.
Kok saya yang harus tanggung jawab?
Iya kan gara-gara ibu suruh Dewi naik.
Akhirnya Dewi jatuh.
Saya yang suruh naik.
Eh, yang nyangkutin baju saya di atas itu siapa?
Kalau ibu yang naik, Dewi nggak akan jadi korban.
Kamu yang suruh dia naik.
Mama, udah dong, Ma.
Ini bukan waktunya ribut-ribut.
Ini sekarang keadaan Dewi gimana?
Ih, tanya aja tuh sama mertua kamu.
Kamu yang lebih tahu kayaknya. Kamu.
Kamu yang lebih tahu.
Kamu yang suruh dia naik.
Mama, udah dong, Ma.
Keluarga Ibu Dewi.
Saya suaminya, dok.
Gimana keadaan istri saya, dok?
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Bayi dalam kandungan istri Bapak tidak apa-apa.
Bayi dalam kandungan.
Jadi Bapak belum tahu?
Kalau gitu selamat, Pak.
Sebentar lagi Anda akan menjadi seorang bapak.
Karena istri Bapak sedang mengandung.
Dokter bilang sama aku.
Sekarang kebahagiaan kita itu lengkap.
Aku harus paksain supaya tangan aku nggak gemeteran terus.
Sebenarnya tangan Nonila kenapa sih?
Kalau begini terus bisa gawat dong, Non.
Lu tahu nggak ini tangan gue pakai kerja?
Kerjaan itu motret, tau gak?
Kalau gue nggak kerja, gue nggak bisa gaji lo.
Lu jangan sembarangan ngomong, tau nggak?
Justru Gustaf kasihan sama Nonila.
Gue gak butuh dikasihani sama orang kayak lo.
Udah, mendingan sekarang lo pergi.
Saya minta anduk sama air hangat ya.
Gimana? Udah enakan, Ma?
Biasanya kalau lagi gemetaran kayak gini, dikasih anduk hangat agak mendingan rasanya.
Tangan kamu kenapa sih, Ra?
Aku udah sering loh lihat tangan kamu seperti ini.
Aku nggak tahu, Sat.
Aku udah ke dokter.
Cuma kata dokter, dia harus pemeriksaan lebih lanjut lagi.
Mereka belum tahu, mereka belum bisa kasih kepastian.
Jadi aku nggak tahu kenapa.
Jadi aku perlu tanganku untuk kerja.
Aku gak bisa kayak gini terus.
Aku ngerti perasaan kamu kok.
Nanti biar aku cari informasi ya.
Mana dokter yang bagus.
Nanti kan kalau ketahuan penyakitnya lebih cepat diobatin lebih baik.
Gimana? Udah makin enakan?
Kamu kenapa lah?
Kelihatannya Satria belum perlu tahu kalau aku udah
Telat 2 minggu.
Lagian aku juga yakin.
Aku bisa ngatasin masalah ini sendirian.
Tadi kamu pengen ngomong apa?
Gak ada apa-apa.
Cuma lagi bingung aja.
Yaudah, kamu tenangin diri kamu ya.
sini biar aku angkatin tajuan oke